Menteri Keuangan Sri Mulyani melantik Suryo Utomo sebagai Direktur Jenderal Pajak baru pada Jumat siang di kantor Kementerian Keuangan.
Suryo Utomo dilantik menggantikan Robert Pakpahan yang telah memasuki masa pensiun.
Selain Suryo Utomo, Sri Mulyani juga melantik 16 pejabat lain di lingkungan Kementerian Keuangan.
Pejabat pimpinan tinggi Pratama, 4 orang pejabat di lingkungan Lembaga Nasional Single Window.
Serta dua orang direksi di Lembaga Pengelola Dana Pendidikan.
Suryo Utomo sebelumnya menjabat sebagai staf ahli Menteri Keuangan bidang kepatuhan pajak.
Pada awal masa jabatannya, Suryo Utomo akan berfokus pada penerimaan pajak dan program di tahun 2019.
Sri Mulyani mengatakan tugas sebagai Direktur Jenderal Pajak sangatlah berat. Acara dilanjutkan dengan penyerahan
Karena sebagian besar penerimaan negara berasal dari pajak.
Kepada Pak Suryo Utomo yang hari ini dilantik menjadi Dirjen Pajak.
Yang baru. Tugas dan tanggung jawab yang harus diemban sangat berat.
Saya tidak menggunakan tidak ringan, tapi sangat berat.
Karena saya bisa memilih kata-kata tidak ringan, itu untuk sedikit meringankan Pak Suryo.
Tapi saya memilih sangat berat.
Karena 70% penerimaan di dalam APBN kita.
Untuk mendukung seluruh aktivitas republik ini adalah berasal dari Direktorat Jenderal Pajak.
Pak Suryo dengan catatan karirnya yang pernah berada di kantor PMA, kantor pajak besar.
Kepala Kantor Wilayah, dan terakhir menjadi Direktur Peraturan dan Kepatuhan.
Telah menjalani suatu perjalanan karir yang saya anggap sangat lengkap.
Untuk bisa menyiapkan diri di dalam posisi sebagai Dirjen Pajak.
Ya, sekarang kan sudah outstanding, pekerjaan kan sudah ada.
Nah, itu yang harus kita yakinkan itu selesai dulu.
Kita konsolidasi dulu nanti kira-kira seperti apa, melanjutkan yang Pak Robert kemarin.
Kita mesti di mapping.
Lagi yang kira-kira bisa kita lakukan lebih cepat.
Tapi prinsipnya jagain yang 2 bulan.
2019. Saat Laksem kemarin kan 1,93 defisitnya dengan perkiraan 160-an ya. Kalau Nanti kita,
Nanti kita hitung dulu, ini kan belum selesai, ini hari ini kan belum selesai juga nih hitung-hitung.
Nanti ada ALM.
Pernah mendapat kesempatan bekerja di Kementerian Keuangan.
Khususnya di Direktorat Jenderal Pajak.
Bersyukur juga dilanjutkan oleh Pak Suryo.
Ada beberapa sih yang masih harus diteruskan.
Tadi yang disebutkan Ibu Menteri masalah penyelesaian Cortex.
Kemudian penerimaan akhir tahun dijagain.